Kami awali dengan informasi diduga akibat petugas terlambat menutup palang pintu perlintasan kereta api.
Sebuah minibus yang mengangkut rombongan keluarga tertabrak kereta di perlintasan kereta api Desa Pucunglor,
Kecamatan Kroya, Cilacap, Jawa Tengah.
6 orang meninggal dunia, dua di antaranya adalah anak-anak.
Sementara 8 lainnya mengalami luka-luka.
Minibus yang membawa 14 penumpang ini ditabrak kereta Lodaya jurusan Bandung Solo Selasa siang.
Peristiwa ini terjadi di perlintasan kereta api Desa Pucunglor, Kecamatan Kroya, Jawa Tengah.
Minibus ini diketahui berangkat dari Cilacap menuju Banjarnegara untuk mengantar rombongan keluarga yang akan menghadiri hajatan.
Akibat kecelakaan ini kondisi minibus rusak parah.
Sementara 6 orang tewas di lokasi kejadian, 2 di antaranya adalah anak-anak.
Sementara 8 lainnya mengalami luka-luka.
Kecelakaan ini terjadi saat minibus melintasi perlintasan kereta yang dijaga secara swadaya oleh masyarakat.
Diduga petugas jaga terlambat menutup pintu perlintasan.
Sehingga minibus tertabrak.
Seluruh korban meninggal dan luka dilarikan ke Rumah Sakit Agisna Medika Kroya.
Keenam korban meninggal adalah Tohari, 26 tahun, Hadi Prayitno, 55 tahun,
Wasiah 40 tahun, Darto 70 tahun, V 7 tahun, dan Safa 5 tahun.
Seluruh korban meninggal merupakan satu keluarga besar asal Desa Nusawangkal, Kecamatan Nusawungu, Cilacap.
Sementara 8 korban luka mendapat perawatan intensif di rumah sakit.
Untuk mengetahui penyebab kecelakaan, polisi meminta keterangan dari sopir minibus dan penjaga palang pintu.
Imam Ambarwoto, Cilacap.